Maraknya kejahatan seksual akibat pengaruh video porno.
Membuat aparat gencar melakukan razia telepon genggam di sejumlah sekolah.
Di Sidoarjo, para guru secara mendadak merazia handphone anak didiknya.
Sementara di Tuban, polisi memeriksa satu persatu telepon genggam milik siswa.
Beginilah aksi puluhan siswa sebuah SMA swasta di kawasan Jalan Untung Suropati, Sidoarjo.
Mereka terkejut dan kelabakan ketika sejumlah guru pembimbing.
Mendadak masuk ke dalam ruang kelas saat proses belajar mengajar berlangsung.
Untuk melakukan razia telepon genggam.
Tidak pelak, sejumlah siswa kebingungan menghapus gambar dan film porno.
Yang ternyata mereka simpan di dalam HP-nya.
Tidak sedikit siswa yang tampak bengong dan tidak tenang.
Saat HP mereka diperiksa oleh guru dan pihak pengelola sekolah.
Bahkan ada siswa yang berpura-pura lupa dengan nomor passwordnya.
Untuk membuka HP agar pihak sekolah tidak bisa memeriksa isi HP-nya.
Razia ini dilakukan sebagai upaya mencegah penyebaran pornografi di lingkungan sekolah.
Karena dinilai bisa memicu terjadinya pelecehan seksual di kalangan anak didik.
Ya, ini dalam rangka upaya untuk pencegahan.
Jangan sampai ada fitur atau juga film-film yang tidak sesuai dengan usia anak itu masuk ke sekolah.
Apalagi di hari-hari terakhir ini kan begitu banyak kasus.
Begitu banyak peristiwa, terutama dalam hal pelecehan seksual.
Sementara di Tuban, jajaran Polsek Rengel Tuban.
Kamis pagi menggelar razia di sejumlah sekolah.
Dalam razia ini, petugas memeriksa tas dan barang bawaan para siswa.
Terutama telepon genggam yang dibawa siswa ke sekolah.
Razia yang digelar serentak di sejumlah sekolah di Tuban ini.
Untuk mengantisipasi kenakalan remaja.
Akibat pengaruh pornografi.
Selain merazia, petugas juga memberikan sosialisasi terkait bahaya pengaruh konten pornografi.
Yang sering mengakibatkan terjadinya kasus pelecehan dan kekerasan seksual.
Aksi yang sering terjadi pada akhir-akhir ini adalah kekerasan terhadap anak-anak.
Berupa kekerasan seksual yang diawali karena pengaruh menonton atau melihat gambar, foto.
Maupun film-film yang berbau pornografi.
Meskipun tidak ditemukan satupun konten porno di HP siswa.
Tetapi ke depannya sekolah mengaku akan lebih tegas lagi.
Dengan menegakkan peraturan berupa larangan siswa membawa HP ke sekolah.
Sementara itu, polisi juga mengaku akan terus melakukan razia rutin ke sekolah.
Baik SMP maupun SMA yang ada di wilayah Tuban.
Tim Liputan, Jawa Timur.